Di hari tuanya, Jumiyo sadar betul tidak bisa berpangku tangan untuk mencukupi kebutuhan hidup.
Dengan sisa tenaga di usianya yang sudah 71 tahun, Jumio membulatkan tekad melakoni profesinya sebagai penjual es lilin keliling.
Jumio memulai hari dari dapur rumahnya di kawasan Pandak, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Bersama istri, Jumio dengan tekun membuat dagangan es lilin tempo dulu ini.
Jari jemarinya masih cekatan.
Maklum, sudah 50 tahun atau sejak remaja, Jumio mencari nafkah dari menjual es lilin buatannya sendiri.
Jumio tidak menjual es lilin di sekitar rumah.
Baginya, berjualan keliling menjadi ikhtiarnya menjemput rejeki untuk nafkah diri sendiri dan keluarganya.
Dari rumah keliling dengan sepeda hingga kawasan alun-alun kidul kota Yogyakarta.
Bukan jarak yang dekat.
Karena mencapai
Km pulang dan pergi.
Jarak sejauh ini ditempuh Jumio dengan menaiki sepeda kumbang yang di belakangnya ditumpangi tempat untuk membawa 6 termos es.
Perjalanan dari rumah ke lokasi kerja membutuhkan waktu sekitar 3 jam.
Jumio berjualan es lilin 5 hari dalam sepekan.
Ia hanya libur pada hari Senin dan Kamis.
Yang sudah ia jadwalkan untuk menuntut ilmu agama.
Sebenarnya istri dan ketiga anak Jumio sudah memintanya untuk berhenti bekerja pada usia senjanya.
Keluarga khawatir, apalagi Jumio pernah mengalami kecelakaan.
Nika ten Cepen.
Nggih ngoten nganu nggih.
Disurung tiyang Patalan riku nggih ditukake.
Mriki jam 1.30 niku kula nggih kaget.
Enten mobil apa enten iki nggih.
Terus mboten napa-napa.
Kula sik tanggung jawab.
Ngeten sik tiyang Patalan.
Terus nate nggih di wonten kaping 3, Pak.
Itu sesuai kesepakatan anak-anaknya kemarin, ya udahlah nggak apa-apa.
Jualan yang penting masih banyak istirahatnya.
Seperti itu aja.
Nanti daripada nanti kami juga mengekang.
Untuk tidak jualan.
Terus nanti malah banyak pikiran di rumah.
Meski demikian, Jumio belum mau berhenti sesuai permintaan anak dan istri.
Keliling berjualan es lilin menjadi kebanggaan tersendiri bagi Jumio sebagai kepala keluarga.
Jumio juga menjadikan berjualan sebagai ladang pahala. Tak jarang,
jumio juga menjadikan raya jumio sebagai kekuatan yang terbaik
Gratis jika ada pembeli yang tidak punya uang.
Pisan le srawung sederek-sederek kathah niku.
Niku mengke saged nggih napa?
Lantaran bantu-bantu tiyang kathah ya, antarane napa nggen pengajian, nggen.
Biasanya Jumio tiba di kawasan Alun-Alun Kidul selepas asar atau sekitar pukul 4 sore.
Di sini ia berjualan sekitar 3 jam.
Dengan kondisi ini, Jumio tiba kembali di rumahnya sekitar tengah malam.
Jumio memilih waktu berjualan yang unik.
Bila penjual lain memilih berjualan es pada siang hari, Jumio memilih berjualan pada sore hingga malam hari.
Dengan cara ini, Jumio sangat bersyukur karena dagangan 180 es lilinnya laris manis.
Apalagi harga jualnya terbilang ramah kantong.
Rupiah untuk sepotong es lilin.
Salut, terus kayak.
Kita sebagai anak muda gitu.
Harusnya bisa belajar ya untuk lebih semangat lagi, terus ngelihat dunia luar gitu.
Ternyata cari kerja itu susah. Gitu.
Tetap kerja keras meskipun keadaannya bagaimanapun.
Karena meskipun hasilnya sedikit tetap harus.
Bersyukur dan tetap harus kerja.
Pulang pergi mengayuh sepeda puluhan kilometer.
Tak jarang Jumio singgah di suatu tempat untuk melepas lelah.
Wah, nggih kirang pirsa, Mas. Jangan nek.
Bacotnya.
Lagi 80 90 terus kuat nyepit nggih.
Napa nyukani semangat lare nem-nem.
Isih sregep, isih gelem.
Apa meneh aku.
Ora isin nek anu ora nyambut gawe.
Meski bekerja sampai larut malam,
Jumio tetap menikmati pekerjaannya.
Jemio akan tetap meniup trompetnya untuk menjajakan es lilin jadul.
Hingga ia tak mampu lagi melakukannya.

Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.